Pegawai Pengadilan Negeri Denpasar meniadakan pelayanan dan persidangan selama 2 pekan ke depan setelah 5 pegawainya dinyatakan positif COVID-19.
Penutupan ini dilakukan mulai hari ini hingga 2 September mendatang.
Wakil Ketua Pengadilan Negeri Denpasar Wayan Gede Rumega pada Rabu pagi menyatakan
Kasus ini berawal saat pihak Pengadilan Negeri Denpasar melakukan rapid test massal terhadap seluruh pegawai dan staf.
Kemudian diketahui terdapat 15 orang yang reaktif.
Selanjutnya dari 15 orang ini dilakukan uji swab dan hasilnya 5 orang positif COVID-19.
Saat ini kelima orang yang positif COVID-19 menjalani perawatan di tempat isolasi milik Pemprov Bali.
Sedangkan pegawai yang hasil rapidnya reaktif namun swab negatif menjalani isolasi mandiri.
Jadi tidak ada yang sakit, namun PN Denpasar punya program untuk rapid test.
Hasilnya 15 orang yang reaktif.
Dari 15 orang tersebut ditindaklanjuti untuk swab.
Dari hasil swab tersebut, 5 orang personil kita yang reaktif tersebut positif swabnya.
Maka kita mulai hari ini kantor Pengadilan Negeri Denpasar tutup 2 minggu ke depan.